Kabar duka datang dari mantan Menteri Pemberdayaan Perempuan pada masa pemerintahan Presiden B.J. Habibie, Tuti Alawiyah.
Ia meninggal di Rumah Sakit MMC Kuningan, Jakarta Selatan, Rabu pagi.
Sebelumnya almarhumah dirawat di rumah sakit selama 3 minggu.
Semasa hidup, Tuti Alawiyah merupakan seorang ustazah dan kerap mengisi acara-acara keagamaan.
Jenazah Tuti Alawiyah disemayamkan di rumah duka kawasan Jatiwaringin, Jakarta Timur.
Dan akan dimakamkan di pemakaman keluarga Bekasi, Jawa Barat.
Almarhumah sempat membaik dan sehat, namun beberapa hari sebelum meninggal,
Kondisinya menurun dan meninggal dunia Rabu pagi.